Perayaan ulang tahun TNI kali ini akan menjadi yang terbesar dan juga paling semarak.
Ratusan persenjataan dikerahkan dalam perayaan kali ini.
Beberapa di antaranya bahkan baru pertama kali tampil di depan publik.
Puncak perayaan Hari Jadi TNI ke-72 akan diselenggarakan di Cilegon, Banten pada 5 Oktober nanti.
Namun jauh sebelumnya, ratusan kendaraan tempur, kapal perang, dan pasukan sudah berkumpul di Dermaga Indah Kiat Cilegon.
Dalam ulang tahun yang ke-72 nanti, TNI akan mengerahkan ratusan kendaraan tempur.
Beberapa di antaranya belum pernah tampil ke hadapan publik.
Dan ini akan menjadi yang pertamanya bagi mereka peralatan tempur ini untuk tampil di depan publik.
Salah satunya adalah meriam M109A4 buatan Amerika ini.
Ini sejatinya adalah meriam, meriam artileri.
Namun demikian, meriam ini dilengkapi juga dengan roda rantai seperti halnya tank.
Sehingga ia bisa bergerak dengan cepat menuju sasaran.
Dan juga dilindungi dengan lapisan baja sehingga awaknya bisa terlihat.
Lindungi.
Meriam ini memiliki kaliber 155 mm dan mampu menjangkau sasaran sampai lebih dari 20 km.
Meski dibeli bukan dalam kondisi baru, meriam swagerak M109 sudah mengaplikasikan teknologi terkini.
Untuk pembidikan misalnya tidak lagi dilakukan secara manual.
Data dan koordinat sasaran cukup dimasukkan ke komputer penembakan.
Dan laras meriam akan otomatis mengarahkan diri.
Fitur lainnya adalah meriam ini sudah memiliki perangkat anti nuklir.
Dan biokimia sehingga mampu tetap bertempur dalam kondisi apa pun.
Dari Matra Laut, alutsista yang akan tampil pertama kalinya adalah KRI Martadinata.
Serta kapal selam KRI Nagapasa.
KRI Martadinata ini merupakan kapal perang jenis fregat dengan bobot sekitar 2.300 ton.
Kapal ini merupakan kapal produksi bersama antara PT PAL di Surabaya.
Dengan galangan kapal Diamond di Belanda.
Selain dilengkapi dengan berbagai macam sensor dan radar yang canggih,
kapal ini juga dilengkapi dengan beberapa sistem sensor dan radar yang canggih

Anti kapal, rudal anti pesawat, dan juga bisa dilengkapi dengan helikopter.
Teknologi terkini lainnya yang diadopsi kapal perang KRI RE Martadinata.
Yaitu diklaim memiliki sifat siluman alias sulit tertangkap radar musuh.
Pasalnya, kapal ini berbahan logam khusus dan cat yang menyerap radar.
Bentuknya yang banyak bersegi juga membuat pantulan radar dibelokkan ke arah lain.
Saat ini, kapal sejenis yang bernama KRI Gusti Ngurah Rai.
Masih menjalani uji laut.
Sementara KRI Nagapasa adalah kapal selam yang baru saja memperkuat TNI Angkatan Laut.
Kapal selam berbobot sekitar 1.400 ton ini dilengkapi sensor sonar terbaru.
Serta dipersenjatai torpedo terbaru.